Kabar duka menyelimuti persepakbolaan Indonesia. Satu anggota The Jakmania atau pendukung Persija.
Jakarta tewas dikeroyok oknum bobotoh atau pendukung Persib di kawasan Stadion GBLA.
Minggu siang. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil sebagai tuan rumah dan Anies Baswedan mewakili.
Persija menunjukkan rasa kecewa dan amarahnya. Juga berharap pelaku dapat dihukum seberat-beratnya.
Pengeroyokan hingga menyebabkan korban tewas terjadi di area Stadion Gelora Bandung.
Lautan Api, Bandung, Jawa Barat sebelum laga Persib Bandung kontra Persija Jakarta Minggu siang.
Dilansir detik.com, korban merupakan bagian dari keluarga besar pendukung Persija Jakarta atau The
Jakmania. Hal tersebut dikonfirmasi oleh Direktur Utama Persija Jakarta Gede Widiade. Lewat media
Sosialnya, korban sempat mengunggah foto tiket perjalanannya dari Jakarta ke Bandung dilengkapi.
Stiker bertuliskan Persija Day. Pengeroyokan dilakukan oleh sejumlah bobotoh atau pendukung.
Persib Bandung. Dari rekaman video amatir, terlihat korban terkapar sendiri tanpa bantuan seorang pun.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil sebagai tuan rumah menyampaikan rasa dukanya melalui media.
Sosial. Ia kecewa pada oknum Bobotoh yang berlaku biadab dan mencoreng nama baik Persib Bandung.
Sementara, Anies Baswedan mewakili tim tamu juga menunjukkan rasa marah dan kecewa atas meninggalnya HS.
S. Ia berharap polisi segera bertindak. Kepolisian kini tengah mengusut kejadian tersebut. Sementara itu,
Persib Bandung menang dramatis dengan skor 3-2 atas Persija di pertandingan tersebut. Meski menang, melalui
Akun Instagramnya, Persib tetap menyampaikan duka cita atas kejadian kelam di persepak bolaan Indonesia tersebut.